Sejumlah pebalap motor dari kelas Moto3, Moto2, dan MotoGP pada Kamis pagi turut dalam aksi penanaman terumbu karang dan bersih-bersih di Pantai Kuta Mandalika, Kabupaten Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Sejak pukul 9.30 pagi, enam pembalap yaitu Maverick Vinales, Miguel Oliveira, Takaaki Nakagami, Ayumi Sasaki, Alonso Lopez, dan Manuel Gonzalez berkumpul di Pantai Kuta Mandalika bersiap mengikuti jalannya acara.
Disambut dengan tarian adat khas Lombok Gandrung Sasak, para pembalap pun ikut serta menari sebelum menanam terumbu karang dan bersih-bersih pantai.
Dua pembalap dari tim Aprilia Racing Maverick Vinales dan pembalap dari tim Cryptodata RNF MotoGP, Miguel Oliveira, tampak antusias mengikuti aksi ini.
Selepas melakukan aksi di Pantai Kuta Mandalika, para pembalap kemudian diajak menuju ke lokasi Bazar UMKM untuk melihat dari dekat tempat penjualan souvenir khas daerah tersebut. Direktur Utama Mandalika.

Pada Injourney, diturunkan lagi kepada ITDC dan MGPA bekerja sama dengan Dorna membuat satu program beach cleaning dan coral planting ya. Kenapa?
Para pembalap dari berbagai negara ini akan mulai mengaspal di sirkuit internasional Mandalika pada Jumat 13 Oktober 2023 untuk memulai sesi latihan bebas.